Akang teh dapat berapa?
Juta?
Kang, atau kita beli kulkas ya sama motor.
Uangnya mau Akang tabung.
Ya beli kulkas dulu atuh.
Sisanya teh baru ditabung.
Akang berangkat jualan lagi ya.
Punya uang juga percuma kalau nggak bisa dibelanjain.
Punya uang segunung juga kalau nggak dibelanjain.
Buat.
Iya.
pernah beli kulkas
Tadi sih ke arah sana, Kang.
Mungkin ke pos ronda.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya, Tin.
Kamu teh mau kerja apa, Sarkum?
Kerja apa saja.
Kenapa sih rumit bener ya jadi
Thank you.
tidak ada orang
tidak ada orang
Ceng.
Nggak ke warungnya Entin, Ceng.
tidak ke warungnya entin ceng
tidak ke warungnya entin ceng
Ya.
Berhenti kerja katanya.
Jangan cari penyakit lah.
Assalamualaikum.
Kamu nyempil aja sih, Doi.
Kirain kamu ada di warung yang baru.
Wow.
warung siapa doi
Siapa, Doi?
kang dadang tau
Kang Dadang tahu?
Ada warung baru tapi nggak ada yang tahu.

Kamu tahu, Kum?
kamu tau kum
Kamu sibuk amat ngomongin warung.
Saya mau ke Kang.

eh nanti dulu
Nanti dulu.
Kum, ini bukan masalah ada kerjaan apa tidak.
Tidak.
masalah warungnya kang dadang
masalah warungnya kang dadang
masalah warungnya kang dadang
Dan Febri juga udah tahu kalau bapaknya itu sangat sayang.

Penting.
Saya harus kembali ke Timur Tengah, Dok.
Saya nggak tenang.
Supaya Febri itu.
Bisa percaya lagi sama bapaknya.
Itu yang jadi pikiran saya, Doi.
Ehm.
Coba Ibu ganti kunci kamarnya Febri.
Supaya Febri itu tahu kalau cuma dia saja yang masuk kamarnya.

Mudah-mudahan.
Perlahan-lahan kepercayaan kepada bapaknya bisa kembali.

Nanti saya akan ke rumah setiap hari.
nanti saya akan ke rumah setiap hari
Dan Ibu Guru Yola juga pasti akan memantau perkembangannya Febri.

Dok.
Ya, saya dihadirkan di Ciraos itu.
ya saya dihadirkan di ciraos itu
Cuy.
Kamu teh kenapa pulang?
Cuy teh.
Khawatir tadi.
kamu takut kalau mukanya ketemu pak badrun
Cuy teh takut kalau Kang Bos ketemu Pak Badrun.
Di saat Kang Bos sendirian.
Takut kenapa-kenapa.
Kamu teh tenang aja.
Sekarang kita balik ke kebun.
Saya teh bawa bibit jahe merah.
Susah juga cari kamu.
Bagja teh habis dari kota beli bibit.
Rencananya kebun kamu mau diapakan?
Insya Allah Bagja mau nggarapnya dengan serius, Mang.
Mang hanya mau mengingatkan sama kamu.
Kalau kebun kamu sudah dikepung sama pabrik.
Itu harganya nggak mungkin semahal sekarang.
Mang datang ke sini.
Mengingat almarhum bapak kamu.
Saya teh juga ingat.
Sama pesan almarhum bapak.
Katanya kebunnya jangan dijual.
Kalau kamu berubah pikiran.
Segera hubungi.
Pak Badrun teh memaksa Kang Bos.
Tanganmu.
Kita balik ke kebun.
Sini, jalan sini yang bawa.
Tolong ambilin kecap di dalam, Neng.
Ya udah tuh kalau gitu.
Ini Kang kecapnya.
Pengajuan kreditnya Pak Lukman di ACC.
Iya Pak, iya Pak.
Assalamualaikum, Pak Lukman.
Tadi pihak bank nelfon saya.
Ngabarin kalau pengajuan kreditnya Pak Lukman di ACC.
Setelah pihak bank selesai membayar.
Bapak bisa langsung menempati rumahnya.
Ya, Pak, sama-sama.
Rumahnya teh jadi dibeli ya, Kang?
Akang teh dapat berapa?
Juta.
10.
Allah.
Atau kita beli kulkas ya?
Uangnya mau Akang tabung.
Ya beli kulkas dulu atuh.
Sisanya teh baru ditabung.
Akang berangkat jualan lagi ya.
Punya uang juga percuma kalau nggak bisa dibelanjain.
Punya uang segunung juga kalau nggak dibelanjain teh buat apa?